Warga Kelurahan Korumba, Kota Kendari digemparkan dengan penemuan jenazah dengan kondisi mengenaskan.
Korban merupakan presenter berita TVRI Stasiun Sulawesi Tenggara.
Keluarga korban tak kuasa menahan tangis saat mendatangi tempat penemuan jenazah di Jalan Syekh Yusuf.
Kelurahan Korumba, Kota Kendari, Sulawesi Tenggara, Minggu pagi.
Kondisi jenazah dengan beberapa luka sayatan.
Dari hasil identifikasi polisi, korban diketahui bernama Abu Saila alias Aditya berusia 55 tahun.
Sehari-hari korban bekerja paruh waktu sebagai presenter berita TVRI Stasiun Sulawesi Tenggara.
Ia juga tercatat sebagai pegawai negeri sipil pada Dinas Pariwisata Provinsi Sulawesi Tenggara.
Berdasarkan kondisi jasad yang dipenuhi luka, polisi menduga Aditya merupakan korban pembunuhan.
Namanya adalah Pak Ade.
Ya. Kemudian untuk motif dan apanya masih kami dalam penyelidikan. Berikan.
Kami untuk aparat kepolisian khususnya Polres Kendari untuk mengungkap kasus ini. Ada luka tusukan.
Ada robek di perut, di dahi, di tangan.
Ya, itu dugaan awal adalah pembunuhan.
Sebelum ditemukan, pada Sabtu malam sang istri telah melaporkan kehilangan korban ke Mapolsek Baruga.
Aditya meninggalkan rumah dengan menggunakan mobil jenis minibus untuk keperluan membayar tagihan internet.
Minggu pagi, polisi menemukan mobil yang digunakan Aditya berjarak sekitar 5 km dari lokasi penemuan jenazah.
Zainal Ishak, Kendari, Sulawesi Tenggara.
Kurang dari 24 jam, tersangka pembunuh presenter TVRI Sultra, Aditya, ditangkap polisi.
Tersangka menyimpan dendam karena pernah dilecehkan oleh korban.
Hp Suhasim yang berusia 29 tahun.
Ditangkap di kos kekasihnya di Jalan Abu Nawas Kendari pada Minggu petang.
Kepada polisi, tersangka mengaku telah mengenal korban sejak setahun terakhir.
Tak lama bertemu, keduanya sepakat bertemu kembali pada Sabtu malam.
Tersangka mencoba membunuh korban di dalam mobil dengan cara menikamkan badik yang telah ia siapkan.
Tersangka kini diancam dengan pasal 338 KUHP tentang pembunuhan berencana dengan ancaman hukuman 20 tahun penjara.
1 kali 24 jam, bahkan 1 kali 12 jam.
Berhasil menangkap pelakunya.
Pelakunya atas nama Aci Suhaimin, umur 29 tahun.
Dan pelaku sekarang sudah kami amankan di Polres Kendari.
Ya Pak, untuk pelaku. Motifnya, Pak? Motif pelaku melakukan.
Motif pelaku melakukan ini, dia merasa sakit hati, dilecehkan.
Dan untuk lain-lainnya masih.